Lo jagoannya? Turun lo.
Gue bilang turun.
Bener-bener harus ngelakuin hal ini, Tante.
Buat dapetin hatinya Michelle.
Di dunia ini tuh masih banyak banget perempuan lain.
Michelle sih tukang pembuat masalah itu.
Aduh, Tante gak habis pikir sama kamu.
Sekarang Tante tanya deh sama kamu.
Apa sih kelebihannya Michelle?
Cantik banget juga dia tuh enggak.
Kaya enggak? Terus apa yang bikin kamu sampai milih dia?
Tante, aku gak butuh semua itu, Tante.
Pokoknya Michelle tuh beda dan spesial banget di mata aku, Tante.
Dia tuh beda banget sama semua cewek yang pernah aku kenal.
Jadi please kali ini bantuin aku ya, Tante.
Aduh, Tante bener-bener gak habis pikir deh sama kamu.
Pasti bilangnya dia itu beda dari yang lainnya.
Dia itu spesial.
Spesial pakai telur 5 kayak martabak gitu.
Please, bantuin aku ya, Tante.
Kabulin permintaan aku, oke?
Tante tuh sebenarnya berat banget.
Ya udah, nanti aja kita omongin lagi.
Tante, beneran ya?
Hmm.
Ih.
Aduh Bel, ini kalau kayak gini terus.
Lama-lama usaha gue buat nyingkirin Michelle tuh gagal terus.
Ini ya selain Rifki, si Aldino juga.
Ngapain sih sok-sokan jadi guardian angelnya Michelle?
Makanya Rin, udah saatnya gak sih lo bongkar soal rahasia Madam Pretty itu?
Pasti Michelle bakalan benci banget sama Aldino.
Lagian sih dia sok kecakepan banget sampai direbutin dua cowok kayak gitu.
Bel, lo tuh gak usah deh sok-sokan kesel.
Lo kalau giliran disuruh aksi aja gak becus kerjanya.
Ini ya lo denger ya, soal bongkar-bongkar kalau Madam Pretty itu tantenya Aldino.
Itu tuh butuh timing yang pas, gak bisa sembarangan.
Jangan-jangan si Michelle itu pakai jampi-jampi.
Soalnya dia sampai direbutin dua cowok, terus viral lagi.
Lo tuh ngerasa lo hidup di zaman batu apa gimana sih?
Ini udah mau 2022, Bella.
Sempet-sempetnya mikir jampi-jampi.
Udah, sekarang pulang aja deh, pulang.
Ada nyokap gue, daripada dia betein lo gara-gara lo nginep di sini, mending pulang.

Ke kamar ya, lo pulang.

Tante Melda males juga sih kalau dijutekin.

Setelah semua apa yang terjadi tadi.
Terakhir kali gue lihat papa kayak gini itu.
Waktu papa kehilangan mama.
Papa pasti hancur banget hatinya sekarang.
Kalau gue gak mau papa bersama perempuan lain.
Apalagi itu mamanya kerupuk kulit.
Rencana papa selanjutnya tuh apa?
Untuk menyelesaikan masalah ini.
Papa sendiri belum tahu, Ki.
Apa pun yang menjadi kebahagiaan.
Papa akan lakukan.
Papa harus mengorbankan kebahagiaan papa sendiri.
Terutama kebahagiaan kamu.
Itu akan sangat.
Kali lebih menyakitkan buat Papa.
Papa mau istirahat.
Kamu istirahat juga.
Gak apa-apa, istirahat.
Gue nggak tahu.
Gue udah maafin papa apa belum.
Soal semua masa lalu tentang mama.
Tapi apa memang semua orang tua
Akan melakukan hal yang sama.
Merelakan.
Kebahagiaan dan perasaan mereka.
Ini anak kesayangan aku.
Tapi dipanggilnya El.
Jadi selama ini.
Yang selalu menghina anak saya.
Yang selalu mempermalukan anak saya di depan umum.
Itu adalah kamu, Mas.
Aku bisa jelaskan semuanya.
Saat itu aku baru tahu.
Kalau ternyata El itu anak kamu.
Ternyata kamu adalah orang yang pernah menyakiti hati anakku.
Kamu orang yang paling membenci anakku.
Dan aku gak tahu itu.
Yang tahu semua itu malah menyembunyikan semuanya.
Dan jauhin aku tanpa alasan dan penjelasan.

Hajar!
Ah!
Woi, stop! Ngapain sih kalian?
Lewat jadi susah kan?
Udah. Woi, udah.
Semua bubar. Pada.
Gue bilang turun.